Itu tadi kabarnya yang belum sampai ke istana, tapi dengan adanya berita ini dan juga ada tanggapan tentunya dari juru bicara dari Johan Budi.
Tadi sudah menyatakan paling tidak istana sudah mengetahui sedikit lah tentang SPDP yang dimaksud terkait juga Saut Situmorang dan juga tadi Agus Raharjo ya.
Ya, jadi soal sprindik terhadap Setya Novanto juga surat pencekalan ya yang diduga oleh kuasa hukum Setya Novanto ini palsu.
Alias belum legal untuk akhirnya bisa mengikat secara hukum Setya Novanto yang sampai sejauh ini pun pihak KPK masih terus menelusuri dan juga meminta kehadiran Setya Novanto ya.
Untuk kasus KTP ataupun kasus korupsi KTP elektronik yang sampai sekarang pun masih terus berlanjut nih.
Betul, ya Bareskrim Polri juga belum ada tanda-tanda begitu kapan kedua pimpinan KPK ini nantinya akan diperiksa.
Tentunya nanti kalau sudah ada kelanjutannya kami juga akan menginformasikan lebih lanjut kepada pemirsa.
Ya, sementara itu sejak Senin lalu, Komisi Pemberantasan Korupsi
Melakukan pemeriksaan saksi terhadap penyidikan kasus korupsi IKTP dengan tersangka baru.
Meski penyidikan yang diakui sudah dimulai sejak akhir bulan Oktober.
KPK masih enggan menyampaikan informasi rinci mengenai identitas maupun juga dugaan peran tersangka baru tersebut.
Dalam 3 hari terakhir, sejumlah politisi dan mantan pejabat dipanggil ke KPK.
Guna menjalani pemeriksaan sebagai saksi untuk tersangka baru kasus korupsi IKTP yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Namun nama-nama dipanggil oleh penyidik KPK tidak seperti biasanya.
Tidak dicantumkan dalam daftar jadwal pemeriksaan sebagai saksi.
Pada Senin lalu, KPK memanggil Ketua DPR Setya Novanto sebagai saksi untuk tersangka Direktur Utama PT Quadro Solution untuk kedua kalinya.
Setelah mangkir pada jadwal pemeriksaan pertama tanggal 30 Oktober,
Karena alasan kunjungan ke konstituen dalam masa reses.
Namun pria memenangkan gugatan pra-peradilan terhadap status tersangka yang ditetapkan KPK padanya.
Kembali tidak hadir dengan alasan sebagai ketua DPR.
KPK harus izin kepada Presiden Joko Widodo jika ingin memanggilnya.
Bahkan dalam surat yang diterima oleh KPK yang ditandatangani oleh pelaksana tugas Sekretaris Jenderal DPR, Damyanti,
Disebutkan 5 poin mengapa Setia Novanto enggan memenuhi panggilan penyidik KPK.
Selanjutnya pada hari Selasa KPK memanggil Ketua Pansus Hak Angket KPK, Agun Gunanjar.
Kepala Bidang Hukum dan HAM Partai Golkar, Rudi Alfonso,
Ketua Komisi 2 DPR Khairuman Harahap.
Dan terdakwa pemberi keterangan palsu di persidangan kasus korupsi IKTP Miriam S. Haryani.
Usai menjalani pemeriksaan, Khairuman Harahap
Teguh Juwarno dan Rudi Alfonso mengaku ditanya seputar hubungan mereka dengan Setya Novanto saat meninggalkan Gedung Merah Putih KPK.
Hal senada juga diakui oleh Miriam S. Haryani.
Yang mengatakan diperiksa mengenai keterlibatan Setya Novanto dalam kasus yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah tersebut.
Sementara itu, mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi dan pengacara Hotman Sitompul
Rabu pagi mendapat giliran diperiksa penyidik KPK.
Dalam dakwaan terpidana Irma Sugiarto disebutkan menerima 4,5 juta dolar Amerika Serikat dan 50 juta rupiah untuk memuluskan jalan konsorsium PNRI.
Yang keluar sebagai pemenang lelang proyek IKTP senilai 5,9 triliun rupiah.
Juga mengaku ditanya penyidik soal hubungannya dengan Setia Novanto.
Meski para saksi yang diperiksa untuk pengembangan kasus proyek IKTP mengaku ditanya seputar Setya Novanto,
Hingga kini KPK belum memberikan konfirmasi mengenai tersangka baru dalam kasus tersebut.
Yang bisa kami sampaikan, pemeriksaan itu adalah untuk kebutuhan penyidikan.
Tersangka baru yang sudah kita tetapkan dalam kasus KTP elektronik ini.
Siapa, apa perannya, dan informasi lain yang relevan akan kami sampaikan pada konferensi pers.
Nanti tergantung hasil koordinasi kita dengan tim di penindakan.
Sementara itu pada Senin lalu beredar foto dokumen surat pemberitahuan dimulai penyidikan yang dikeluarkan KPK dengan tersangka Setya Novanto.
Namun KPK lagi-lagi tidak mau memberi konfirmasi mengenai kebenaran surat tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.